Pencegahan penyebaran COVID-19 tak hanya dilakukan di posko titik penyekatan arus balik.
Di kota asal seperti Jakarta dan Bekasi.
Pemudik yang baru tiba dari kampung halaman juga menjalani tes COVID-19.
Hasilnya di antara para pemudik yang baru saja kembali ada juga yang reaktif COVID-19.
Petugas gabungan pemerintah Kota Madya Jakarta Pusat bersama aparat TNI dan Polri.
Mendatangi sebuah rumah kos di Jalan Sedap Malam, Senen, Jakarta Pusat, Minggu sore.
Kedatangan petugas gabungan untuk mengecek puluhan pemudik yang baru saja tiba di Jakarta.
Selain memeriksa dokumen seperti SIKM,
Petugas juga mewajibkan para pemudik menjalani pemeriksaan swab tes antigen.
Selain itu, petugas juga menempelkan stiker khusus isolasi mandiri.
Agar pemudik tetap berada di rumah selama 14 hari ke depan.
Tadi sempat diperiksa apa saja oleh petugas, Pak?
Dimintai apa aja? Di polsek doang sih tadi.
Diminta apa aja, sempat di tes swab?
Iya, di swab.
Sementara itu di Jakarta Timur, dari 25 pemudik, 7 orang di antaranya reaktif COVID-19.
Usai menjalani swab tes antigen di sejumlah posko kesehatan pada Minggu sore.
Orang pemudik yang reaktif COVID-19 menjalani isolasi.
Isolasi mandiri sambil menunggu hasil swab tes.
PCR. Apabila hasil swab tes PCR-nya dinyatakan
Positif COVID-19, 7 pemudik tersebut kemudian.
Langsung dievakuasi petugas ke rumah sakit.
Darurat Wisma Atlet Kemayoran, Jakarta Pusat untuk menjalani
Perawatan. Dilakukan swab antigen pada hari ini sebanyak kurang lebih 25 orang. Ya. Dan dari swab yang dilakukan sepanjang hari ini, terdapat 7 orang yang akan dilakukan PCR karena bergejala.
Tak hanya di Jakarta, pemudik yang baru kembali dari kampung halaman ke Bekasi, Jawa Barat.
Juga dites COVID-19.
Ratusan pemudik Minggu siang yang melintas di ruas Jalan Raya Rengas Bandung, Bekasi, Jawa Barat.
Menjalani swab antigen.
Hasilnya, dari 200.
Pemudik yang dites.
Orang di antaranya reaktif.
13.00 itu tadi sudah kita dapatkan.
Yang dites swab antigen gratis.
Dan ditemukan 4 yang reaktif, 2.
Kita tempatkan di Wisma Atlet.
Selain di Pos Rengas Bandung Bekasi,
Tes COVID-19 bagi pemudik yang baru tiba dari kampung halaman. Bapak Taufik Septian.
Juga akan dilakukan di posko.

Hingga arus balik usai.
Tim Liputan CNN Indonesia.